Tolong dong, kamu tegaskan.
Tegaskan diri kamu.
Sudah menjalani hidup masing-masing.
Jangan seperti ini.
Kalau kamu mau nengok Andin.
Kenapa kamu harus mengalami ini semua, nak?
Tampar saya kalau perlu.
Din, kamu kenapa, Din?
Istri saya kenapa, Dok?
Tunggu di luar dulu ya, Pak ya. Silakan, Pak.
Istri saya kenapa? Istri saya nggak kenapa-napa kan, dok? Di luar dulu ya, Pak. Ini.
Istri saya kenapa? Iya, sebentar Pak, Bapak tunggu di luar dulu ya. Suster, tolong suster. Din. Silakan Pak, tunggu di luar. Din. Tolong kerjasamanya ya Pak, ini untuk kebaikan.

istri saya kenapa

tunggu ya pak
tunggu ya pak
tunggu ya pak
tunggu ya pak
bagaimana kondisi saya vicu

Gimana kondisi istri saya, Dok? Pak, Bu Andi.
Masih dalam keadaan koma.
Untuk saat ini terus menurun.
Kami sudah melakukan.
Cuci darah pada pasien.
Sudah terlanjur menyebar.
Malam ini adalah.
Dan tak pernah.
Aku masih yakin.
Saya minta seluruh
Anggota keluarga berdoa ya.
Ada keajaiban untuk Mbak Andin.
Masih dengan setia.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat begini.
Duduk sini.
Papa mau bicara sama kamu.
Ada apa, Pak?
Sudah nggak muda lagi.
Papa ingin merasakan menggendong cucu.
Begitu pula Mama.
Tapi gimana Allah memberikan ke kamu?
Kalau kamu tuh sifatnya mendua.
Sebentar ke Andin.
Sebentar ke Elsa.
Tegaskan diri kamu.
Kamu sama Andin sudah menjalani hidup masing-masing.
Jangan seperti ini.
Pokoknya kalau kamu mau nengok Andin.
Papa nggak.
papa gak mau ada salah paham lagi sama elsa
Dan jangan buat Elsa sedih.
dan jangan buat elsa sedih
Tolong jaga perasaan Elsa.
Kalau aku udah bikin papa sama mama.
Jadi kepikiran soal rumah tangga aku dan Elsa.
Aku akan usahakan yang terbaik, Pak.
Memperbaiki rumah tangga aku, Pak.
Papa mau istirahat di kamar. Mohon doa untuk putri kami.
Di ICU Jakarta.
Andin, semoga kamu segera pulih.
Bobo yuk, Njus temenin.
Mama mana Cus?
Terus kapan sembuhnya?
Juga gak tahu.
Gimana kalau sekarang kita berdoa yuk sama-sama.
Kita mohon supaya mamanya Rena cepat sembuh.
Yang ku cintai.
Aku mohon padamu ya Allah.
Untuk Andinku ya Allah.
Karena Kau adalah Maha.
Tiada.
Yang bisa menyembuhkan sakit kecuali Engkau, ya Allah.
Angkat semua penyakit.
Dalam diri putri hamba ya Allah.
Saya mohon kepadamu.
Lindungi dia.
Sampai jumpa.